Sosialisasi sistem pengaturan mobil dengan pembagian plat nomor ganjil genap bagi pengendara roda 4 telah dimulai sejak 28 Juni 2016.
Sosialisasi kebijakan tersebut akan berlangsung hingga 26 Juli 2016, sedangkan pada masa uji coba akan dilakukan pada 27 Juli sampai 26 Agustus 2016.
Di beberapa ruas jalan utama di Jakarta sebagai pengganti sistem 3 in 1.
Penentuan ganjil genap diterapkan pada angka terakhir nomor polisi kendaraan.
Angka 0 dianggap genap. Untuk angka berakhir ganjil, maka kendaraan boleh melintas pada tanggal ganjil.
Sedangkan angka genap untuk tanggal genap.
Penerapan sistem ganjil genap hanya sementara. Pasal ini merupakan transisi menjelang sistem penerapan Electronic Pricing Road atau ERP yang hingga saat ini masih dalam proses lelang.
Kita dengan pihak kepolisian tetap selalu bekerja sama.
Kalau pihak kepolisian dia mempunyai metode sendiri dengan melihat ciri daripada plat itu sendiri, karena kan plat itu sendiri kan yang dikeluarkan oleh pihak kepolisian.
Kalau kami itu nanti akan sistem random saja, terutama di titik-titik traffic light.
Itu kan ada sekitar 15 titik ya di sepanjang kawasan.